Ya, beberapa atlet yang berlaga dalam ajang Pekan Olahraga Nasional atau PON 20 Papua ini dikabarkan positif COVID-19.
Meski ada atlet yang positif, Menpora menyatakan pertandingan tetap akan digelar.
Beberapa atlet yang terkonfirmasi positif COVID-19 di antaranya dua atlet judo asal Kalimantan Timur yang terpaksa harus bertahan di Mimika, Papua.
Keduanya diketahui positif usai menjalani tes PCR sebelum pulang ke daerah asalnya.
Selain itu, satu pemain tim bola basket putri DKI Jakarta juga terkonfirmasi positif COVID-19.
Sementara untuk laga pertandingan judo yang sudah selesai digelar, sedangkan pertandingan bola basket masih berlangsung.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali memastikan temuan beberapa atlet yang positif COVID-19 tidak mempengaruhi penyelenggaraan PON 20 Papua.
Itu dari awal, dari technical meeting sudah diberitahu bahwa bagi cabor yang ada atletnya terindikasi positif langsung diisolasi.
Yang lain tetap jalan aja. Kan nggak mungkin satu orang bisa mempengaruhi satu jalannya pertandingan.